Jadi tentu kita akan mengikuti, menyesuaikan dengan arah pengendalian se-Jawa Bali.
Karena memang kita menginginkan agar situasi baik ini tidak kemudian memburuk.
Nah, harapannya kepada seluruh masyarakat, kita semua tetap mengikuti protokol kesehatan.
Sembari menganjurkan untuk mengurangi aktivitas bepergian.